Kebakaran di puncak Gunung Welirang, Kecamatan Pacet, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur semakin meluas.
Hingga menjalar ke Taman Hutan Raya Raden Suryo Selasa sore.
BPBD Kabupaten Mojokerto belum bisa memastikan luasan lahan yang terbakar dan masih melakukan pendataan.
Api yang membakar puncak Welirang terus berkobar dan membesar.
Petugas gabungan yang dikerahkan ke lokasi kebakaran masih kesulitan untuk melakukan pemadaman dan melokalisir api.
Titik api yang berada di lereng jurang dengan kemiringan 90 derajat mempersulit upaya petugas.
Tidak hanya padang ilalang yang kering akibat musim kemarau, api juga membakar tumbuhan bambu dan cemara.
Jika tidak segera dipadamkan, dikhawatirkan api akan menjalar ke lahan pertanian milik warga.
Untuk penyebab, Mas, itu saat ini masih belum diketahui.
Untuk kendala memang api saat
Masih belum dipadamkan dikarenakan lereng gunung yang kemiringan 70 sampai 80 derajat.
Jadi kita kesulitan untuk menuju ke lokasi.